Ya, secara umum itu penyebab kebakaran itu ada dua ya.
artefak lain, situs lain, termasuk candi-candinya.
Itu harga rata-rata. Di Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat sedikit lebih tinggi.
Atau bagi para pemula yang ingin belajar softball atau baseball.
Ketika kami berkumpul bersama di bawah pondok jerami kecil itu, Ibu Jas.
Menteri Pertahanan Prabowo Subianto ingin membuat Giant Seawall.
Istilahnya kan nilai mulainya dari nol banget kan? Iya.
Berdasarkan prediksi-prediksi itu.
Untuk memenangi sepak bola kita itu komitmen.
Apalagi kalau kita inget ya, tarifnya pun murah banget, cuman 0 rupiah aja.
Sehingga nanti kita nggak lihat lagi petani, peternak itu sedih karena barang-barang yang diproduksi itu harganya.
Berarti apa yang harus dilakukan begitu sudah mulai lagi nih, latihan lagi?
Jadi mitigasi gempa itu sebenarnya intinya itu adalah memperkuat bangunan, Mbak.
Ini kan ada suatu apa ya, sistematis proses gitu ya, Pak ya.
Kini menjadi mata pencarian.
Sepertinya saya meninggalkan, ya itu nggak ada kesetiakawanan.
Di situlah lalu ada ancaman mau nembak.
Minta kasus ketenagakerjaan pekerja migran jangan selalu dicap dengan istilah tindak pidana perdagangan orang.
Ketan hitam dicampur sama ketan putih, komposisinya kurang lebih 3.
Tertib malam hari ini. Terima kasih banyak Bapak Ibu para pendukung dari 01, 02 dan juga 03. Terima kasih banyak atas kerjasamanya semua.
Berdampak langsung bagi bengkel modifikasi knalpot.
In this country, we need to take them very, very seriously.
Nah, beberapa waktu yang lalu kita sudah mempelajari bagaimana Anda bisa untuk belajar menyukai diri sendiri.
Kemudian penguatan, nah seperti itu.
Maka kalau kita berbicara bahwa orang yang pilih internet gratis.
Adalah keturunan Sasak, Pulau Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Mbak Mira, Anda melihat ini pemerintah ada desakan dari kalangan pengusaha, kalangan investor.
Kalau di luar jelas dia MVP liga gitu kan.
Nah, Pendeta, ini memang ya kita harus melihat juga kepada waktu.
Langsung ini ya, hentikan perang karena perang merugikan.
Caranya supaya dapat bergabung?
Akan ada pengalihan arus lalin menuju keluar Jatinangor.
Gue masuk SMA 3 karena Ali Budimansyah, cuy.
Salah satunya adalah kondisi darurat.
Ternyata Jawa Timur Cak Imin itu.
Ya bukan diremajakan ya, tapi pokoknya dibuat lebih bugar lagi kan.
Salah satu yang dilakukan Lisa ialah menyediakan lapangan basket di depan rumahnya.
Saya tidak menuruti Tuhan untuk mendapatkan keselamatan saya.
Lihat saja saat lava dari campuran saus dan cabai ini ditumpahkan.
Jaga kecepatan dalam kecepatan yang aman.
Tapi melintas dengan segera dan penuh dengan perhitungan.
Membayar khusus langsung ke rumah sakit. Membayar khusus langsung ke rumah sakit. Jadi bayar gapnya lah ya. Bayar gapnya.
Bu Evita kayaknya ini undangan ini. Saya bersedia untuk juga.
Dan kali ini saya beruntung karena saya bisa melihat langsung proses pembongkaran.
Itu jadi nyokap tuh dulu alumni Ragunan.
Jadi di Konservasi Indonesia ini kita ingin banget sama-sama bekerja untuk melestarikan dan melindungi apa yang kita punya di Indonesia.
Sehingga Rumah Batik Serasan ini bukan hanya menciptakan kain batik,
Padahal di sekolah itu angkanya relatif lebih sedikit ya.
Ternyata jauh lebih bagus main sebagai center back pertama.
Laporan telepon saja lewat 911 misalnya langsung direspon gitu.
Pengelola rutin merawat dan membersihkan koleksi manuskrip kuno yang didapatkan dari rumah-rumah penduduk Candi Cangkuang.
Kalian punya target nggak sih mungkin ingin manggung di festival EDM mana Indonesia, luar negeri, dari Eka?
Karena untuk MERS belum ada vaksinnya.
Yang ditumbuk di dalam lesung atau dalam bahasa Sumba disebut ngihung.
Seperti Jawa Barat, Jawa Tengah, Yogyakarta, Bali, dan Lombok.
Apa namanya?
Potensi orang toksik itu bisa terbawa masuk begitu dalam pemerintahnya Pak Prabowo? Kalau tadi Bang
Tapi selama ini belum pernah ada gitu ya. Nah,
Kawhi sih semangat dong ya.
Seperti petani di Desa Kembang Bilo ini.
Jadi kita sama gitu ya bahwa ini adalah suatu organisasi yang science based.
Alat yang digunakan juga alat basic. Jadi kita tahu pesulap di atas panggung.
We have right now through the same sources that are.
Yang mengganggu ketertiban umum.
Bisa dipastikan bahwa ini juga akan dicukupi semuanya ya Pak.
Selama sekitar mungkin bisa sampai 12 jam, 12 jam lebih.
Kita punya 46 ribu ton lebih.
Tanpa rasa minder meskipun menderita Apert syndrome.
Hanya terdistribusi 27%.
Berbicara kepada NITV News.
Menembak Atlet Village, menembak Atlet Village gitu.
Di samping itu juga merupakan menambah keyakinan tentunya untuk para orang tua.
Sangat khusus dan kita satu persatu coba untuk mengadres situasi yang ada.
Iya, agak seminggu ya, seminggu 2 minggu ya.
Udah gitu udah gue ditawarin sama yang punya.
Putih sama oranye. Ini kebetulan kita dapat support dari Wahana. Jadi salah satu company di Jakarta.
Apalagi kan cuaca panas seperti ini, itu memang wajib.
Pempek ini juga menyajikan beraneka jenis pempek.
Ke depannya dalam waktu dekat ini, selain tadi yang menaikkan harga, lalu apa langkah lain Pak untuk menjaga stabilisasi ini Pak?
Soto Padang ini menjadi pembuka ragam kuliner saya kali ini.
Namun tingkat keparahan penyakitnya dapat diperlambat.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Untuk masuk ke lokasi ini, pengunjung wajib membayar biaya masuk sebesar Rp20.000 per orang.
Tapi ini kan nunggunya agak lama ya Mbak, 20 sampai 30 menit.
Kita tahu inflasi sangat terkendali.
Dana darurat terlebih dahulu, yaitu 3 kali pengeluaran rutin bulanan dia.
Yang kita sebut apa herd immunity kali ya gitu.
Terus kayak udah beberapa tahun.
Tapi kalau ngomongin soal atlet menembak nih sebenarnya ada rentang usianya nggak sih?
Kalau jam-jam seperti ini sih biasanya ya kayak gini lah situasinya gitu ya.
Ketersediaan ini sangat penting bagi masyarakat Indonesia, Mas Yuda.
mengandung 96 kalori dan kentang 100 gram 87 kalori.
Debit air di pintu air Manggarai ini yang berada di kawasan Menteng, Jakarta Pusat.
Karena walaupun adanya organisme seperti plankton itu bagus, indikator ekosistem yang baik.
Yang dikabarkan bahwa ada jalan sarana prasarana pelayanan publik berupa jalan.
Aku lumayan deket sama Coach Matt.
Bapaknya ini bisa ngabisin kurang lebih sekitar
Di masa pendidikan dan pelatihan Paskibraka yang ketat,
Jadi ada 40 orang ke titik A, dari titik A ke titik B.
Jadi bukan emang kayak orang lagi ngide aja misalnya.
IG profilnya admin sendiri nih.
Bagaimana sih untuk dalam dia merawat rumah tersebut.
Sebenarnya habis makan serasa ditampar.
Merupakan aliran transaksi transaksi yang sekarang tentu tidak sesuai dengan nilai realnya.
Tapi gimana sih sebenarnya tren pencarian jodoh di dunia maya ini dari kacamata pakar?
Ada alat tawar politik tidak yang membuat ini maju mundur, Bang Rey?
Dulu pas saya pindah ke sini.
Atau sedikit menekankan ya bahwa adanya badan penelitian dengan melakukan penelitian itu dua hal yang berbeda.
Seperti Sesar Cimandiri, Sesar Garsela, Sesar Citarik, Sesar Cipamingkis, dan Sesar Lembang di Bandung.
Jadi sudah jelas ya, anggapan coklat bisa meningkatkan gairah seksual seseorang.
Apa bokap suka sama dia si Safi itu.
Dari segi badan apa sih itu udah fit gitu ya. Waktu semifinal ketemu Zhang Nan aja aku udah yakin banget.
With their sheep and their cattle. And it's just lovely to see all these communities come together over a 12-day
Berikut ini laporan tentang hal tersebut yang disusun oleh Deborah Groarke untuk SBS News.
Tapi terganggu mungkin iya ya, karena ada ojol yang parkir.
Memulai menyusuri tol Cisumdawu dari Cileunyi,
Karena pembelahan politik itu sebenarnya yang rugi kasihan rakyatnya.
Harga sando di sini berkisar 50 ribuan per porsi.
90% sih saat ini di Jakarta aja ya, 10%.
Nanti pakainya garam sama merica aja.
Jadi karya-karya itu nanti akan.
Terima kasih kepada tiga tim ses, tiga jurubicara yang sudah hadir pada sore hari ini di CNN Indonesia.
Dari studio, kami yang bertugas mengucapkan selamat mendengarkan.
Sebagai tempat sentra vaksin untuk masyarakat.
Situasi sangat tidak kondusif.
Ajis bukan satu-satunya pedagang bubur di Kampung Buwe.
Oleh karena itu, berdasarkan hisab posisi hilal seluruh Indonesia sudah di atas ufuk.

Ntar deh untuk kasus lu ntar gue coba ngomong deh katanya sama Indonesianya.
Oleh karena itu Pak Prabowo tentu kita harapkan juga menyiapkan tim.
Jumlah korban mencapai 25.000 member.
Sehingga mengakibatkan petani sawit kita juga sengsara saat ini.
Cuman begitu udah kelar lelangnya Ayu kan
Karena BMKG yang memiliki data informasi berkaitan dengan potensi hujan.
Ini adalah perintah yang kelima.
Sulit untuk mencari perlindungan hukum, tidak punya kekuatan dan lain sebagainya.
Menariknya, bubur di sini berbeda dari bubur biasanya karena disajikan dengan cara dibakar terlebih dahulu.
Tentunya Ibu Dini memberikan makanan makanan yang halal.
Jadi saya mengingat orang tua, teman, saudara, satu persatu.
Kalau berbicara untuk hari PLT
Bahkan, untuk area Jawa Tengah saja, jumlah dalang wanita tak sampai 10 orang.